Jadi ketua umum, tanggapan dari PDIP sendiri gimana?
Memerlukan suatu karakter yang baik.
Dari kehendak rakyat, bertanggung jawab.
Artinya PDIP rela Pak Jokowi dan Mas Gibran.
Kami sampaikan ada suatu jurang.
Karena ini berkaitan dengan karakter.
Kami partai yang memiliki tanggung jawab sejarah.
Yang memiliki suatu nilai-nilai perjuangan.
Dari Ibu Mega ketika menentang.
Soeharto selama 32 tahun.
Dan itu mewarnai menjadi kultur.
Yang tergerak hatinya untuk menyelamatkan.
Masa depan demokrasi kita. Terima kasih. Saya.